Benar Mas Iksan berselingkuh dengan Aini pada saat sudah menikah dengan aku? Mungkinkah janin yang dikandung Aini waktu itu adalah anak Mas
Iksan. Dan Mas Wisnu tahu akan hal itu. Keterlaluan. Kalau sampai hal itu benar, keterlaluan sekali kamu, Mas Iksan. Untung aku berhasil lolos.
Dan membawa sampel rambut Prabu ini. Om Wisnu, apa sih maksud Om tadi? Om kenapa tiba-tiba rebut terus bawa kabur sampel DNA-nya Pak Prabu? Om tahu nggak? Om tuh seolah-olah kayak mencegah Zahira buat ikut tes DNA itu. Kenapa sih, Om? Apa sih yang Om sembunyiin? Kamu itu ngomong apa? Hah? Saya nggak ngerti. Udahlah Om, Om jujur aja sama Amira. Apa yang Om sembunyiin? Kenapa Om malah bawa kabur sampel DNA-nya Pak Prabu? Om Wisnu. Ada apa sih ini? Ini, Bu. Tadi Zahira diajak Meisha sama Tante Malena.
Tes DNA. Tapi tiba-tiba Om Wisnu datang. Dan Om Wisnu seolah-olah kayak mencegah Zahira buat tes DNA itu. Terus tiba-tiba Om Wisnu malah rebut dan bawa kabur sampel DNA punya Pak Prabu.
Kenapa Mas Wisnu mencegah Zahira untuk melakukan tes DNA dengan sampelnya Prabu?
Nggak cuma itu, Bu.
Masa tadi tiba-tiba Om Wisnu bilang kalau Pak Prabu bukan ayah kandung dari Zahira?
Terus Tante Malena juga bilang kalau Zahira itu adalah anak dari ayah dan Tante Aini.
Benar semua dikatakan.
Mas Wisnu tega melakukan ini semua.
Apa benar, Mas?
Zahira itu bukan anaknya Prabu.
Kenapa Mas Wisnu diam aja?
Sewaktu Malena bilang Zahira itu anaknya Mas Iksan.
Gak mungkin kan, Mas?
Zahira itu anaknya Mas Iksan.
Aini itu selingkuh dengan Mas Iksan?
Sewaktu dia menikah dengan saya dan sewaktu Aini itu menikah dengan Prabu.
Amira yakin ayah nggak mungkin orang yang kayak gitu.
Ayah nggak mungkin melakukan hal itu, Bu.
Masih Surya Panji.
Ini tuh selingkuh dengan suami saya, ha?
Aini itu berselingkuh dengan suami saya.
Iya, Mas. Apa maksudnya?
Tadi itu aku cuma asal ngomong.
Kalau aku ambil sampel itu, bukan berarti aku menghalangi, menggagalkan tes DNA Zahira.
Aku cuma ngasih pelajaran sama Malena.
Karena istri pertama Prabu itu selalu bikin kita susah.
Dia sangat jahat.
Kenapa kalian selalu berburuk sangka?
Sama saya.
Sudah bicara seperti itu ke Amira sampai didengar oleh Utari.
Dasar Amira selalu saja bikin kacau.
Aku tadi sangat panik waktu Utari bertanya.
Mungkin sikapku tadi bakal bikin Utari makin curiga sama aku.
Lebih baik aku kembali ke sana dan bersikap biasa-biasa saja.
Apa benar Mas Iksan berselingkuh dengan Aini pada saat sudah menikah dengan aku?
Mungkinkah janin yang dikandung Aini waktu itu adalah anak Mas Iksan?
Dan Mas Wisnu tahu akan hal itu.
Kalau sampai hal itu benar, keterlaluan sekali kamu, Mas Iksan.
Bu, udah dong, Bu.
Jangan nangis terus.
Amira sedih deh ngeliat ibu kayak gini.
Ibu kan tadi dengar sendiri.
Udah dong, Bu.
Jangan dimasukin hati omongan Om Wisnu tadi ya.
Amira yakin banget kok.
Zahira bukan anaknya ayah.
Anaknya ayah memang cuma Amira kan, Bu?
Nanti juga semuanya akan terbukti kok, Bu.
Tadi kan tetap dilaksanakan tes DNA-nya.
Ya walaupun tadi Om Wisnu sempat bawa sampel DNA-nya.
Tapi ternyata Mesya bawa sampel DNA yang lain, Bu.
Dan nanti akan terbukti kalau Zahira memang anaknya Pak Prabu.
Bu tenang aja, Bu.
Jadi ternyata tadi tes DNA Zahira dan Prabu tetap dilakukan.
Gara-gara si Mesya membawa sampel Prabu yang lain.
Kupikir sudah berhasil kugagalkan.
Aku malah tenang-tenang dari tadi.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Harus segera aku urus masalah ini.
Selamat siang, Pak.
Saya mau tes golongan darah, Pak.
Silahkan masuk, Pak.
Silakan Pak, langsung duduk di sana.
Saya persiapkan dulu peralatannya.
Pak.
Pasti sampel tes DNA itu diletakkan di sana.
Aku hanya perlu mencari yang bertuliskan nama Zahira atau Prabu.
Aku harus dapat mengambil sambal itu sebelum petugas itu datang.